Apaan sih kok nelpon lagi?
Ya, selamat malam.
Dengan Mas Rifki yang punya channel YouTube Cowok Ganteng Dunia Akhirat.
Iya benar, ini dengan siapa?
Perkenalkan saya Rian, kreatif GTV, Mas.
Saya menghubungi Mas karena ingin mengundang Mas Rifki dan juga Mbak Michelle.
Untuk menjadi bintang tamu di acara.
Tante denger semuanya yang tadi kita obrolin?
Kamu jadi pacarnya El kan?
Jangan nyerah dapetin hatinya El.
Untung aja ibu gak denger semuanya.
Tante tenang aja.
Kecap akan selalu berjuang untuk dapetin hatinya anak tante.
Mohon doanya ya, Tante.
Tapi saya cocok kan jadi pacarnya kerupuk kulit?
Kalau menurut tante sih cocok banget.
Lebih cocok mana?
Jadi pacar apa jadi saudara?
El, kok gitu sih kamu?
Abisnya botol kecap suka ngecap ngomong nggak pernah serius, Bu.
jadi pak ya
Enggak, dia menurut ibu sih serius kok.
Aduh, Tante, anak tante ini gak pernah nangkep keseriusan saya.
Saya juga bingung.
Sampein keseriusan saya ini sama anak tante.
Aku juga ngomong sebelah.
tapi aku gak jauh
Ini toh.
dan kita tinggal disitu
Ale ada sembunyiin sesuatu dari beta ka?
Kenapa ale bisa kesedak begini?
Makanya kalau makan itu toh dikunyah dulu, jangan langsung makan.
Makanya aduh jadinya ale kesedap begini kasih.
Mukul punggung gua.
Ini kawan, minum dulu, kasih minum dulu.
Beta tidak sengaja ini ya.
Beta itu cuma cemas saja.
Kalau makanan itu tersangkut di ale punya tenggorokan lalu ale tidak bernapas bagaimana?
Ale lewat begitu saja kan bahaya.
Lu gak boleh nyumpahin gue kayak begitu dong.
Wih, sumpah kawan nih.
Beta tidak sengaja ini.
Beta tuh cuma takut saja kalau ada yang.
Sesuatu terburuk.
jadi gua tau dia bagaimana
Bilang gue nyembunyiin sesuatu dari lo.
Karena sebenarnya belakangan ini toh.
Beta liat ale sama Nona Riva itu makin dekat.
Apa beta ini sudah kecolongan?
Sebagai sahabat, gue memang gak akan tega lihat lo sedih dan kecewa.
Tapi sebagai rival.
Gue jadi ngerasa jahat banget sama lo, Div.
Ale kenapa diam?
Beta ini paling penasaran ini.
Sebetulnya apa yang beta sudah lewatkan beberapa hari ini, kawan.
Kasih tahu toh.
Gak ada apa-apa, Div.
Udah lo santai aja, gak usah mikir macem-macem.
Mudah-mudahan aja Riva bisa secepatnya jelasin semuanya ke Nadif.
Jadi gue gak perlu terus terusan nutupin hubungan gue sama Riva.
Lagian Nadif kayaknya udah curiga.
Desain digital undangannya bagus-bagus ya.
Yang merah juga bagus.
Ah, yang biru?
Buat aku juga bagus.
Kalau menurut kamu yang mana, Kak?
Semuanya sama aja.
Kan selama ini aku selalu ngertiin calon istri aku.
Terus mau sampai kapan kamu menghindar terus seperti ini?
Ya mana gue tau lah.
Lo tahu dan lo inget.
Belum bisa nerima lo.
Jadi tunangan gue.
Jadi lo harus ngerti pilihan gue.
Tapi aku gak punya pilihan lain, Ra.
Siapa?
Palingan mau ngajakin kenalan.
Apaan sih kok nelpon lagi?
Ya, selamat malam.
Dengan Mas Rifki yang punya channel YouTube.
Cowok ganteng dunia akhirat.
Iya benar, ini dengan siapa?
Perkenalkan saya Rian, kreatif GTV, Mas.
Saya menghubungi Mas karena ingin mengundang Mas Rifki.
Dan juga Mbak Michelle untuk menjadi bintang tamu.
Jadi program kami itu membahas sesuatu yang sedang viral, Mas.
Dan kebetulan video Bang Misal ada.
Jadi saya harap Mas Rifki dan juga Mbak Michelle bersedia.
Menjadi bintang tamu di acara kami.
Sebentar, ini tahu dari mana ya?
Kalau itu channel YouTube-nya buatan saya.
Terus dapat nomor saya dari mana?
Kami punya tim khusus untuk mencari informasi itu, Mas.
Dan terlebih video Mbak Michelle kan lagi viral-viralnya nih.
Jadi sangat mudah untuk tim kami.
Mas, saya nggak percaya ini pasti penipuan kan?
Mending kita ketemu aja langsung gimana?
Jadi Mas Rifki yakin kalau saya ini nggak lagi ngerjain.
Gimana kalau ketemuannya malam ini?
Bisa, Mas, malam ini di Violet Cafe gimana?
Oke Mas, ditunggu.
Orang GTV gak ya?
Cepat atau lambat.
Semua orang akan tahu tentang hubungan kita.
Jadi kalau menurut aku.
Itu hal yang sangat oke kalau mereka tahu lebih awal.
Gak masalah kan?
Ya itu kan menurut lo.
gue sih gak sependapat ya

Gue emang gak mau ngecewain papa.
Tapi gue juga gak bisa bahagia sama pilihan papa.
Jadi kamu pilih yang mana?
Ini ada tiga pilihan.
Tapi kalau menurut aku yang ini aja sih.
Dan gak malu-maluin kamu.
Dan untuk masalah gedung kita pakai gedung Ranaldi aja ya.
Dan setelah itu.
Kita sama-sama pergi untuk cari gaun kamu.
Lo apaan sih, Fer?
Sampai gaun yang mau gue.

gak ada yang gak mau gue pilih

aku hanya orang canggih
Maksud apa apa.
Aku cuma pengen.
Orang yang aku sayangi terlihat cantik.
Ya habisnya dari tadi aku tuh ngeliat kamu tuh gak semangat.
Main handphone.
Mungkin karena kamu lagi lelah.
Tapi gak semua hal, Ver, harus lo atur.
Ya, kita discuss sama-sama.
Lo mau tahu apa kepengen gue?
Gue pengen lo batalin acara pertunangan kita.
Aku pengen nurutin apa pun yang kamu mau, Ra.
Tapi kalau kamu pengen batalin acara pertunangan kita.
Lu udah pesan ojol belum? Udah dong. Kok joget ah? Ayo joget.
kau kejoget ah
Gak tahu.
aku lebih semangat
nah kalahnya ama kamu rat
suara lu soalumpuk sumpuk kamu
nah siapa kamu sih
Ahem.